Bagaimana situasi di Ukraina dan perlindungan terhadap warga negara Indonesia yang ada di sana?
Melalui sambungan Zoom sudah bergabung Juda Nugraha, Direktur Perlindungan Warga Negara Indonesia dan Badan Hukum Indonesia Kementerian Luar Negeri.
Selamat malam Pak Yuda.
Selamat malam, Mbak Fani.
Baik, kondisi terkini di Ukraina sendiri seperti apa, Pak Judah, dan juga perlindungan serta kondisi warga negara Indonesia yang ada di sana?
Ya, terima kasih Mbak Fani.
Jadi berdasarkan pantauan per hari ini oleh KBRI Kiev yang sudah dilakukan, kondisi yang ada di Ukraina relatif kondusif.
Warga setempat terlihat tetap tenang, tidak ada panic buying dan juga rush untuk ke perbankan setempat.
Dan kami juga memantau ada beberapa perwakilan negara asing yang telah memberikan himbauan kepada warga.
Hanya untuk meninggalkan wilayah Ukraina jika tidak memiliki kepentingan yang mendesak.
Namun kami juga melihat tidak ada perwakilan asing yang secara aktif melakukan evakuasi warganya keluar dari Ukraina pada saat ini.
Oke, baik. Rencana perlindungan evakuasi kalau eskalasi memanas seperti apa, Pak Juda?
Apakah warga Indonesia akan ditarik dari Ukraina mungkin seperti yang dilaporkan beberapa negara?
Jadi pertama-tama mungkin kami sampaikan dahulu mengenai kondisi warga negara kita yang ada di sana.
Berdasarkan data terakhir, terdapat 138 WNI yang berada di Ukraina pada per hari ini.
Ini sudah menurun, awalnya 148, namun sebagian telah pulang karena mereka merupakan warga yang melakukan perjalanan singkat.
Sementara dan kemudian sudah kembali ke Indonesia.
Dan dalam konteks ini KB.
Kbri juga telah menjalin komunikasi intensif dengan para WNI kita.
Mereka saat ini dalam kondisi yang aman, relatif tenang, dan juga terus memantau.
Berbagai macam informasi yang disampaikan oleh otoritas setempat.
Nah, terkait dengan rencana kontingensi, ini memang sudah menjadi mandat dari Permenlu 5 tahun 2018 mengenai pelindungan warga negara Indonesia di luar negeri.
Jadi setiap perwakilan RI wajib memiliki rencana kontingensi.
Mengenai pelindungan WNI di luar negeri.
Termasuk dalam hal ini tentunya KBRI Kiev.
Nah, dalam konteks tersebut, Kemlu bersama KBRI Kiev dan perwakilan RI yang terdekat, antara lain KBRI Warsawa dan juga KBRI Moskow,
Kami telah memutakhirkan rencana kontingensi untuk KBRI Kiev.
Berkoordinasi juga dengan berbagai kementerian lembaga terkait di Indonesia.
Jadi kita antisipasi.

Kemungkinan yang dapat terjadi untuk pelindungan warga negara.

Contingency sudah disiapkan oleh Kementerian Luar Negeri.
Walaupun kondisinya masih dilaporkan kondusif, artinya untuk berjaga-jaga imbauan terhadap WNI yang ada di Ukraina seperti apa, Pak Juda?
Ya, jadi walaupun ya situasi tetap kondusif, kami telah menyampaikan himbauan kepada seluruh warga negara kita yang ada di Ukraina.
Untuk tetap waspada, tetap tenang, selalu memantau informasi.

Kita juga memantau ada berbagai macam informasi yang beredar di kalangan masyarakat.
Namun kami menghimbau agar memverifikasi informasi tersebut kepada sumber-sumber resmi yang disampaikan oleh pemerintah setempat.
Dan kami juga menghimbau kepada WNI untuk selalu menjalin komunikasi kepada KBRI kita yang ada di KBRI Kiev.
Pastikan datanya selalu update.
Jika melakukan perpindahan.
Tempat segera informasikan kepada.
KBRI. Dan bagi.
Warga negara Indonesia.
Yang memiliki rencana.
Untuk mengunjungi Ukraina dalam waktu.
Dekat, kami menghimbau kiranya.
Rencana tersebut dapat ditunda untuk sementara waktu.
Baik, terima kasih.
Pak Judah Nugraha, Direktur.
Perlindungan warga negara Indonesia dan
BHI Kemenlu Republik.
Indonesia. Mudah-mudahan kita harapkan.
Situasinya tetap kondusif.
Selalu ke depannya.
Dan juga kita akan pantau terus.
Bagaimana perlindungan atau kondisi.
Warga negara Indonesia yang ada di sana.
Terima kasih Pak Judah, selamat malam, sehat selalu.
Selamat malam, sehat selalu Mas Fani.